Es krim, rasanya yang manis dan menyegarkan membuat sajian satu ini digemari segala usia.
Mulai dari anak-anak hingga dewasa. Ada beberapa kedai es krim legendaris yang masih buka di
Ibu kota, salah satunya di kawasan Pasar Baru. Berada di deret pertokoan tekstil membuat
Bangunan ini cukup mencolok. Ada beberapa varian rasa yang dapat dinikmati dan menjadi favorit.
Masyarakat. Di antaranya Tutti Frutti dan Banana Split. Kombinasi susu sapi dan gula yang
Tepat membuat rasanya pas di mulut saya. Tidak terlalu manis dan tidak terlalu hambar. Selain
Itu karena tidak memakai bahan pengawet, es krim ini lebih cepat mencair. Saat ini banyak kedai.
Es krim kekinian seperti gelato. Salah satunya kedai gelato yang ada di ibu kota berlokasi di
Kawasan Veteran, Jakarta Pusat. Di kedai ini ada varian rasa unik seperti herbal,
Obat batuk, hingga rujak. Rasa es krimnya juga kelihatannya oke gitu. Memperbaikin mood banget.
Gitu sih, karena ya di kantor mungkin kita lagi burn out atau apa. Sebagian orang merasa es krim.
Bisa membantu membangkitkan mood agar lebih positif. Namun ternyata anggapan ini belum terbukti secara
Ilmiah. Dari jurnal-jurnal penelitian saya tidak mendapatkan, belum mendapatkan lah hubungan antara mengkonsumsi.
Es krim dengan mood. Tapi memang beberapa orang pada kondisi stres dia cenderung ingin makan untuk mengatasi.
Stresnya tersebut. Mungkin salah satunya adalah mengkonsumsi es krim. Jadi tentu kita mesti berhati-hati.
Bila kita dalam kondisi stres, terus pengen makan, kita mesti milih-milih. Kesehatan.
Kita gimana, dan kita.
Baiknya mengkonsumsinya seperti apa es krimnya tersebut.
Tampilan es krim yang menarik.
Memang dapat membangkitkan selera makan.
Hal ini terkadang secara
Langsung akan memberi dampak positif.
Terhadap suasana.
Hati. Reza Siregar, Softania Diaga.
Jakarta.